Sebelumnya Komisi 3 DPR Selasa siang menggelar pertemuan dengan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan.
Serta Komisi Kepolisian Nasional untuk meminta masukan soal rekam jejak.
Dari calon Kapolri, Komisaris Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Tito dinyatakan bersih dan tidak memiliki masalah.
Dalam rapat yang dipimpin Ketua Komisi 3 DPR Bambang Susatyo itu,
Baik PPATK maupun KPK sama-sama menyatakan.
Tidak pernah ada pengaduan masyarakat soal Komjen Tito.
Dalam penelusurannya, PPATK tidak menemukan sesuatu yang tidak wajar.
Dalam transaksi rekening Tito maupun keluarganya.
Sementara itu, Menteri Koordinator Politik, Hukum dan Keamanan.
Yang juga Ketua Kompolnas Luhut Binsar Panjaitan menjelaskan.
Proses pengambilan keputusan dalam pengajuan nama Tito Karnavian.
Dilakukan dengan sangat cermat dan transparan.
Sepanjang hampir 6 bulan terakhir.
Kami secara profesional sering bekerja.
Itu saya melihat bahwa dia sangat menghormati seniornya.
Dia bisa sekali membawa dirinya kepada seniornya.
Tidak apa karena apa?
Tidak seperti gede rasa karena dia baik.
Dalam beberapa pertemuan di luar negeri.
Saya berapa kali indirect test begitu.
Tok, kalau kamu jadi Kapolri.
Dia selalu mengatakan.
Pak, kalau boleh jangan saya.
Nanti saya pikir satu yang humble.
Dan kita harus belajar juga semua teman-teman sekalian.
Sementara itu Ketua KPK Agus Raharjo memastikan.
Tidak ada pengaduan dugaan tindak pidana korupsi.
Yang masuk Komisi Anti Rasuah tersebut.
Tito menurut Agus juga telah melaporkan.
Harta kekayaannya dua kali.
Dalam dua jabatan yang pernah didudukinya.
Yakni pada tahun 2014 dan 2015.
Kalau KPK kan posisinya kan.
Siapa pun yang dicalonkan presiden.
Kita meneliti dari tadi kan.
Meneliti dari ada Dumas enggak?
Siapa pun yang dicalonkan.
Jadi beliau waktu kami lihat.
Nggak ada permasalahan di situ.